Prabowo dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pemenang pemilu 2024.
Ini dilakukan setelah pada 22 April lalu,
Mahkamah Konstitusi memutuskan menolak gugatan sengketa Pilpres.
Yang diajukan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Lalu bagaimana dengan nasib hak angket yang sebelumnya digadang-gadang sebagai jalan politik?
Untuk membuktikan adanya kecurangan di pemilu 2024.
Tarik ulur hak angket memang terjadi, bahkan sebelum MK menggulirkan sidang.
Dan sepertinya hak angket kini tinggal kenangan.
Partai Nasdem sebagai pengusung Anies Muhaimin menyebut hak angket sudah tidak relevan lagi. Pertamalah dulu, mungkin ada usulan.
Selain merapat ke pemerintahan, coba. Ada usulan? Nah, kalau ada usulan boleh kita pertimbangkan juga. Itu yang pertama ya, kita bisa pertimbangkan itu.
Kalau enggak ada usulan lain ya apa sebenarnya yang lebih baik bagi Nasdem?
Dengan spirit dan semangat seperti apa yang saya utarakan tadi, itu satu.
Progres perjalanan waktu sejujurnya membuat hak angket sudah tidak up to date lagi.
Untuk kondisional hari ini.
Senada dengan itu, PDIP sebagai partai pengusung Ganjar Mahfud sepertinya tidak lagi
Ketua DPP PDIP yang juga Ketua DPR RI Puan Maharani bahkan hanya menggeleng.
Saat ditanya soal kelanjutan hak angket.
Soal hak angket ini.
Karena kan sempat mengemuka di awal masa sidang ini, Mbak.
Meski nyaris padam, calon wakil presiden pemilu 2024 yang juga Ketua Umum PKB.
Muhaimin Iskandar masih berharap hak angket bisa berjalan.
Menurut Imin, hak angket sangat dibutuhkan untuk belajar dari kesalahan dan kegagalan.
Pkb tentu amat sangat berharap angket itu berjalan.
Karena di situ kita bisa membangun sistem pemilu yang lebih komprehensif.
Dengan cara apa? Evaluasi terhadap pelaksanaan pemilu.
Karena itu angket amat sangat dibutuhkan.
Jangan salah, tidak untuk menyerang atau mengkritisi pemerintah.
Tetapi untuk membangun sistem pemilu yang belajar dari kegagalan dan kesalahan yang ada.
Lalu, benarkah hak angket hanya akan tinggal kenangan?
Saudara, pasca putusan MK yang menolak gugatan sengketa Pilpres 2024.
Nasib hak angket kecurangan pemilu pun kembali menjadi sorotan.
Bagaimana nasib hak angket yang sebelumnya digadang-gadang sebagai jalan politik?
Untuk pembuktian adanya kecurangan di pemilu 2024.
Akankah tetap lanjut atau memang disengaja menjadi peluru bergen politik?
Kita akan bahas soal ini bersama dengan sejumlah narasumber.
Sudah hadir ke studio ada pengamat politik dari Universitas Al-Azhar Indonesia,
Kita kembali bertemu lagi ya setelah kemarin. Iya.
Kemudian melalui sambungan Zoom ada politisi dari PDI Perjuangan Mas Aryo Seno Bagaskoro.
Selamat pagi, Mas Seno.
Kemudian ada juru bicara dari PKS, Kang Pipin Sopian.
Waalaikumsalam Mbak Disti. Ya, kemudian.
Kemudian ada juga Ketua DPP dari Partai Golkar, ada Mas Bobi Rizaldi.
Selamat pagi, Mbak Disti, Mas Pipin, Mas Seno, Mas Ujang. Sehat semua ya. Ya.
Ya, ini kita membahas soal bagaimana setelah putusan MK.
Yang menolak seluruhnya dari permohonan Anies Muhaimin maupun juga dengan Ganjar Mahfud.
Tapi juga melalui jalur politik ini yang kemudian masih dipertanyakan.
Masih relevan nggak sih membahas soal hak angket untuk mengevaluasi jalannya pemilu 2000?
Ini yang kemudian menjadi mencuat adalah setelah Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengatakan.
Nah, kalau dari PKS sendiri bagaimana ini?
Akan berusaha berupaya juga bersama dengan PKB atau seperti apa untuk jalan politik?
Atau di jalur politik hak angket ini, Kang Pipin?
Jadi kemarin pernyataan Pak Gus Imin itu di Aula PKS dalam pertemuan silaturahim.
Antara Pak Anies Baswedan, Gus Muhaimin sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
Yang diusung oleh PKS, Nasdem, dan PKB.
Untuk silaturahim pasca putusan Mahkamah Konstitusi.
Keduanya menyampaikan terima kasih atas dukungan dari pengurus PKS dan kader PKS seluruh Indonesia.
Dan pada kesempatan itu memang salah satu yang dibahas adalah bagaimana tindak lanjut dari putusan MK.
Jadi kami melihat memang ketika hakim MK ada tiga yang dissenting opinion itu yang mengatakan berbeda.
Dengan lima hakim MK.
Yang lain bahwa memang ada pelanggaran yang dilakukan oleh rezim ini.
Maka salah satu opsi yang bisa kita lakukan ke depan adalah dengan menggunakan hak angket di DPR RI.
Sebagaimana yang disampaikan oleh hakim MK yang mengatakan bahwa jangan sampai MK menjadi keranjang sampah.
Bagi persoalan pemilu yang sudah terjadi.
Jadi salah satu amanahnya dari hakim MK adalah.
Penggunaan hak angket atau fungsi pengawasan yang seharusnya dilakukan oleh DPR RI.
Dalam menindaklanjuti pelanggaran atau persoalan persoalan yang terjadi pada pemilu dan pilpres 2024 nanti.
Nah, bagi kami hak angket ini adalah hak anggota dewan, hak konstitusional.
Bisa mengungkap berbagai persoalan yang terjadi.
Ketika MK memiliki keterbatasan untuk mengadili.
Maka kami meyakini hak angket ini menjadi salah satu alat untuk memperbaiki proses pemilu dan pilpres di 2029 ke depan.
Jadi bagi kami baik PKS ya, kami tentu akan menggunakan hak ini karena ini adalah keputusan dari.
Musyawarah Majelis Syuro PKS yang mengamanahkan dua hal.
Bagaimana kita bisa memperjuangkan di Mahkamah Konstitusi dan kemarin sudah selesai hasilnya 35 keputusan yang lonjong yang kita lihat.
Dan yang kedua adalah penggunaan hak angket di DPR RI.
Anggota DPR RI dari fraksi PKS siap mendukung hak angket di DPR RI.
Dan kami sangat berharap ya lobby lobby di DPR RI ini bisa berjalan dengan baik ya.
Bahwa tidak hanya nanti PKS.

Jika PDIP bergabung, jika nanti Nasdem juga bergabung.
Kami yakin hak angket ini bisa bergulir di DPR RI.
Oke, jadi kalau untuk PKS udah hakul yakin akan mengajukan hak angket bersama dengan PKB ya?
Betul, jadi bagi kami ketika nanti proses di MK ini selesai.
Kemudian kita akan melihat bagaimana dasar hukum pendapat yang disampaikan.
Oleh ketiga hakim MK yang menyampaikan pendapat yang berbeda ini.
Yang akan menjadi salah satu dasar kami mengajukan hak angket ke depan.
Oke, tapi masih menunggu PDI Perjuangan. Nah, ini gimana nih Mas Seno, PDI Perjuangan?
Kalau tadi sebelumnya di paket berita Mbak Puan ini geleng-geleng kepala soal hak angket. Gimana Mas Seno?
Ya, terima kasih Mbak Disti. Menurut saya memang dari awal posisi partai.
PDI Perjuangan di dalam memandang persoalan angket ini adalah bukan hanya soal bagi PDI Perjuangan.
Tapi bagi siapa pun yang saya rasa masih peduli terhadap pentingnya merayakan kedaulatan rakyat melalui pemilu.
Di dalam kontestasi kontestasi elektoral berikutnya. Tidak hanya kemarin, tapi juga berikutnya kita juga pasti akan menghadapi pemilu.
Kalau kemudian kita masih menganggap pemilu itu penting secara substansial, bukan hanya secara prosedural.
Maka kita harus memastikan bahwa betul betul prinsip luber jurdil itu dilakukan.
Dan apa yang menjadi titik tolak kritik kami kemarin sepanjang pemilu berlangsung hingga kemudian kami menempuh perlawanan secara hukum di MK.
Itu adalah kami merasa bahwa telah terjadi abuse of power, terjadi dugaan nepotisme serta mobilisasi instrumen kekuasaan.
Di dalam menentukan hasil pemilu melalui proses yang demikian complicated.
Dan itulah yang kami khawatirkan akan bermasalah bagi demokrasi kita ke depan. Maka kritik itu kami lakukan.
Begini Mas Seno, tapi sepertinya PDI Perjuangan ini masih maju mundur ini soal hak angket.
Sebenarnya ada apa? Masih ada soal tawar-tawar atau lobby-lobby politik sepertinya, Mas Seno?
Enggak, kita ini meyakini bahwa memang harus ada mekanisme evaluasi di dalam pemilu kemarin.
Maka kita sepakat untuk melancarkan dua bentuk perlawanan secara terukur, tiga bentuk perlawanan secara terukur.
Yang pertama adalah perlawanan melalui jalur hukum, kemudian melalui jalur penyadaran elemen civil society.
Dan kemudian baru melalui jalur politik. Nah, melalui hukum ini saja bagi kami di PDI Perjuangan tidak hanya di MK, Mbak, tetapi juga di PT UN.
Maka kemarin pada saat MK disampaikan bahwa di dalam persidangan menolak secara keseluruhan.
Meskipun pertama kali dalam sejarah bangsa ini itu ada dissenting opinion terkait dengan sengketa pemilu.
Maka kami juga masih menerima sebuah kabar menarik dari Pak Gayus Lumbun, ketua tim hukum kami di PT UN.
Yang menyampaikan bahwa dalam sidang dismisal PT UN ternyata kami dapat ditindaklanjuti.
Apa yang menjadi poin tuntutan kami di dalam persidangan PT UN.
Maka dari itu sebenarnya harapan kami secara kebatinan adalah KPU tidak buru buru atau tergesa gesa menetapkan hasil dari pemenang pemilu.
Sebelum kemudian ada hasil dari.
Karena ini juga satu bentuk perlawanan secara hukum yang sedang kami lakukan, yang ini sedang bergulir.
Jadi sebenarnya kalau bicara tentang perlawanan secara hukum, kami masih memiliki satu perjuangan lagi yang akan kami jadikan basis.
Sebelum menentukan keputusan di dalam melakukan perlawanan perlawanan secara politik.
Di dalam sikap sikap tertentu kepartean.
Tapi pada dasarnya kan statement partai sudah sangat jelas kemarin di DPP setelah.
Itu sudah disampaikan, dihadiri oleh.
Para pengurus DPP yang kemudian menyampaikan sikap bahwa MK bagi kami dalam penilaian DPP partai.
Telah kemudian membuka jalan bagi terwujudnya kembali authoritarian populism.
Yang itu sangat kritik dan sangat keras sebenarnya kalau bicara tentang sikap kami dalam hasil pemilu.
Jadi mekanisme apa pun yang akan kami tempuh nanti, bicaranya adalah satu tentu terkait dengan kepastian dan keadilan hukum.
Dan ini sedang berjalan, tidak hanya MK tapi PT UN.
Karena di dalam idealisme politik kita tentu harus dihadapkan dengan berbagai macam realitas politik.
Tapi itu kan di jalur hukum ya, di PTUN begitu ya, kemarin juga dari jalur konstitusional sudah di MK.
Nah, di jalur politiknya PDIP akankah mengajukan hak angket?
Itu yang kemudian menjadi pertanyaan kita semua.
Ya tentu saya seperti yang sampaikan tadi.
Idealisme politik tentu membutuhkan basis yang pasti.
Dan itu kami sedang mencari kepastian itu di hukum.
Maka MK tidak selesai begitu saja bagi kami karena masih ada PT UN.
Tapi tentu kami kan Pak Ganjar salah satu yang pertama kali menyampaikan tentang urgensi hak angket.
Berarti nunggu PTUN dulu nih ya?
PDI Perjuangan tentu menghargai sikap itu.
Oke, saya ke Mas Bobi deh.
Nampaknya masih ada semangat-semangat yang kemudian kembali membara setelah Ketua Umum PKB ini berharap masih ada.
Kalau Anda melihatnya masih relevan nggak sih?
Jadi gini Mbak Adisti, kalau Partai Golkar kan jelas kalau posisi politiknya dari awal ya, kita menolak adanya hak angket ini.
Dan saya rasa setelah ada keputusan MK, saya rasa juga partai partai lain juga akan menjadi lebih objektif lah dalam melihat hak angket ini dalam sistem ketatanegaraan.
Maksudnya secara substansi apa yang mau diangketkan.
Hampir semua substansi itu sudah dijawab dengan keputusan keputusan MK.
Dan keputusan MK itu di dalam konstitusi pasal 24 ayat C itu sudah jelas itu adalah putusan pertama dan final yang terakhir.
Termasuk soal perselisihan pemilu.
Misalkan mau ditanya yang lain lagi, misalkan untuk lebih baik sistem demokrasinya, itu kan bukan pakai hak angket.
Itu bisa saja nanti dalam prolegnas untuk undang undang pemilu yang dari.
Tahun 2014 perlu dirubah, ya itu nanti dirubahnya.
Atau dengan rapat dengan mitranya di Komisi dua.
Itu kan bisa adalah sistem sistem yang ada di dalam Komisi dua.
Jadi saya merasa partai partai akan pasti akan lebih realitas dan objektif lah melihat landscape keadaan politik setelah pasca putusan MK ini.
Saya kan nggak tahu apakah memang sudah menjadi sikap partai masing masing.
Jadi lebih baik kita sekarang sama-sama membangun sajalah.
Jadi tidak perlu lagi hak angket menyelesaikan.
Misalkan mau diteruskan ini apa yang mau di.
KPU nya berdasarkan undang undang pemilunya.
Ya, KPU-nya nanti tidak perlu pakai hak angket.
Pakai dalam raker pengawasan saja biasa.
Kalau mau lebih merubah undang undangnya, nah kita kan sudah ada, nanti masukkan saja prolegnas di periode berikutnya.
Atau ini kan kita sudah menghadapi pilkada sebentar lagi.
Undang undangnya yang dipakai masih undang undang sama.
Penyelenggaranya penyelenggara yang sama.
Masa ini mau dikacaukan lagi?
Kita bulan Juli sudah pendaftaran.
Penyelenggaranya adalah institusi dan lembaga penyelenggara yang sama orangnya dan ini juga.
Dan kalau misalkan mau diserang institusinya, KPU-nya, penyelenggara Bawaslu, coba dilihat.
Yang menjadi pengawas pemilu.
Nah, inilah yang maksudnya saya yakin lah partai partai ini akan sangat objektif melihat realitas pasca putusan MK.
Sehingga yang disampaikan Pak Surya Paloh saya yakin akan diikuti oleh semuanya.
Karena sekarang sudah tidak lagi urusan.
Ke PT UN pun akan membuat putusan apa.
Di Undang Undang Dasar kan sudah jelas.
Mau mengatakan ada kecurangan.
Semua substansi substansi itu sudah dijawab dengan putusan putusan MK yang kan macam macam.
Mulai kecurangan yang tidak bisa dibuktikan.
Kalau di MK kalah, apalagi di PT UN.
Karena Bang Bobi kan yang dilihat hanya putusan MK-nya.
Jadi menutup mata terhadap dissenting opinion.
Jadi kalau menurut saya catatan dissenting opinion itu memang kalau dari putusan MK nya memberikan catatan kepada DPR RI.
Atau mengambil peran untuk menggunakan hak pengawasan terkait dengan proses pilpres dan pemilu.
Tapi kalau katanya Mas Bobi di rapat kerja komisi saja cukup begitu.
Pengawasan, nah itu kuncinya.
Dan fungsi pengawasan itu memang punya level tersendiri.
Ada RDPU, kemudian ada hak interpelasi, ada hak angket.
Kalau misalnya ada dugaan terhadap pelanggaran.
Bukan lagi RDPU atau hak interpelasi.
Tetapi di situ harusnya adalah hak angket.
Karena memang ada dugaan pelanggaran itu.
Dan itu juga yang disampaikan oleh tiga hakim yang menyampaikan dissenting opinion kemarin.
Jadi itu adalah dasarnya bagi kami ya.
Sekali lagi bahwa kalau tidak ada persoalan pelanggaran, mungkin kita hanya RDPU cukup.
Tetapi ketika ada dugaan pelanggaran yang dilakukan oleh rezim.
Dengan satu, melakukan politisasi bansos.
Dua, nah saya harus katakan, politisasi bansos dalam amar putusan Mahkamah Konstitusi.
Itu secara lebih jelas bahwa tidak hanya memang mereka mengatakan bahwa oke, tidak ada pelanggaran.
Tetapi di situ ada persoalan apa? Persoalan prosedur hukum.
Jadi ada kesulitan di mana MK melihat bahwa kalau di situ susah untuk melakukan mengadili bansos.
Tetapi kalau kita melihat dari hasil survei 62% LSI mengatakan yang memilih yang penerima bansos 62% memilih Prabowo Gibran.
Ini saya kira pertama bagi kami.
Penggunaan hak angket ini adalah ikhtiar aspirasi masyarakat yang melihat bahwa tidak boleh orang yang melakukan pelanggaran dibiarkan begitu saja.
Nah, memang hak angket bisa jadi tidak merubah hasil dari pilpres kemarin.
Tetapi bagi kami, siapa pun yang melakukan pelanggaran memang harus diganjar yang setimpal.
Itulah yang diaspirasikan oleh rakyat Indonesia.
Nah, sasarannya berarti ke KPU menurut Anda begitu untuk hak angketnya?
Kepada rezim yang berkuasa saat ini.
Jadi kalau kita melihat sasarannya bukan tidak ke paslon.
Tetapi kepada siapa pun yang menggunakan kekuasaan, kekuatan, powernya, sumbernya untuk melakukan pelanggaran terhadap pilpres.
Saya kira di persidangan kita sudah tahu siapa saja para penguasa pejabat negara yang sudah disebut.
Yang telah melakukan abuse of power.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Mas Seno.
Di situlah kita melihat bahwa ada upaya politik yang bisa digunakan oleh DPR RI.
Supaya politisasi bansos tidak terulang.
Apalagi di pilkada sebentar lagi begitu, beberapa bulan lagi.
Apakah Anda cukup objektif dan juga realistis dalam hal ini adalah PDI Perjuangan untuk tetap mengajukan hak angket?
Tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara, kita masih membahas masih relevan atau tidak sebenarnya hak angket ini diajukan atau digulirkan setelah adanya putusan MK yang menolak seluruhnya soal sengketa Pilpres 2000.
Masih bersama saya ada Kang Ujang di studio.
Kemudian ada Mas Bobi Rizaldi dari Partai Golkar.
Ada Mas Seno dari PDI Perjuangan.
Dan juga ada Kang Pipin Sopian dari Partai Keadilan Sejahtera.
Mas Seno, Anda sepakat nggak kalau misalkan sudahlah kita objektif saja, kita realistis saja.
Kalau kita bicara tentang PT UN misalnya yang dilakukan oleh PDI Perjuangan secara hukum dan konstitusional.
Ini pun juga tidak menjamin bahwa ini akan berdampak secara signifikan terhadap penetapan.

Apakah kami harus diam saja pada saat kita menghadapi situasi di mana apa yang terjadi di dalam pilpres kemarin begitu dalam merusak nurani demokrasi kami?
Jadi Anda menilai putusan MK ini tidak cukup memuaskan bagi semua pihak atau bagaimana? Karena kan kita
Kami merasa bahwa ada ketidaksepakatan terhadap cara pandang kami terhadap putusan MK secara lembaga.
Tapi kan kami menghormati bahwa MK secara konstitusi, secara asas itu berada pada posisi final and binding.
Kami menghormati posisi MK itu.
Tetapi kalau kemudian kami berbeda pendapat atau merasa tidak sepakat dengan apa yang menjadi putusan akhir.
yang mana kami tentu merasa kecewa adanya penolakan secara keseluruhan atas tuntutan kami maupun tim kondisi kami
yang mana kami tentu merasa kecewa adanya penolakan secara keseluruhan atas tuntutan kami maupun tim kondisi kami

Tetapi pada dasarnya ini juga berangkat dari apa yang menjadi keresahan masyarakat.
Kalau kita melihat secara data sains misalnya secara rasional.
Yang kita melihat dari survei Kompas misalnya.
Kompas ini menyatakan bahwa lebih dari 60.
Masyarakat Indonesia merasa perlu untuk digulirkan hak angket.
Hak angket ini kan satu simbolisasi saja sebenarnya dari sebuah mekanisme evaluasi.
Atas apa yang terjadi di dalam pemilu kemarin, mau namanya.
Cukup saja di raker komisi begitu, tidak usah sampai ke hak angket begitu kan, sama saja pengawasan juga.
Oh ya tentu, secara teknis apa pun itu namanya, mekanisme evaluasi itu ditunggu secara komprehensif dan menyeluruh.
Kalau ada mekanisme evaluasi lain yang namanya bukan angket tapi bisa mengevaluasi secara menyeluruh tentang jalannya pemilu itu, maka kami juga akan tempuh.
Buktinya di PT UN kami lakukan ini pertama kali dalam sejarah persoalan pemilu, kemudian partai politik kami lakukan gugatan kita bawa ke PT UN.
Artinya apa pun itu kami ingin mencari apa yang secara substantif mengusik hati nurani banyak orang.
Kami ingin mencari jawaban bahwa memang di situ ada sesuatu yang salah, something wrong.
Maka dari itu disampaikan oleh misalnya para hakim MK, Pak Arief Hidayat, Bu Eni, Pak Saldi Isra, kami angkat topi terhadap hakim-hakim ini yang berani menyampaikan bahwa pandangan mereka terjadi abuse of power.
Harusnya pemilihan atau pemungutan suara ulang. Harusnya ini ada unsur-unsur yang kemudian tidak boleh dilakukan di pilkada selanjutnya.
Misalnya tentang pembagian bansos yang dekat dengan pilkada karena tidak bisa dinafikan berpengaruh secara elektoral loh.
Katakan skornya 5-3 kemarin gitu ya.
Kalau di sepak bola 5-3, ada 5 yang menolak permohonan, ada 3 yang dissenting.
Lalu setelah kami kalah terus sudah lah hasilnya kalah.
Ini bicara tentang persidangan hukum yang sebelumnya tidak pernah ada dissenting.
Tapi ada tiga hakim yang merasa bahwa ini tidak boleh lagi terjadi di pemilu selanjutnya.
bahwa something is wrong. Sama dengan kebatinan 63% lebih rakyat Indonesia yang ingin dilakukan evaluasi.
Sama dengan kebatinan kami, sama dengan kebatinan kawan kawan yang mendukung pasangan 01 misalnya.
Dan itu artinya diperlukan sebuah mekanisme evaluasi.
Namanya apa pun buat kami ini urusan nomor sekian.
Tapi yang pasti harus ada evaluasi menyeluruh.
Kalau misalkan PKB dan juga PKS, tampaknya PKS hakul yakin begitu.
Juga kemudian harus juga didukung oleh PDI Perjuangan.
Jangan-jangan nanti PKS sendirian lagi ketika lobby-lobby politik dilakukan.
Ya Mbak Disti, saya berkali-kali di meja ini ya di Kompas TV mengatakan hak angket itu sulit.
Berat, susah, akan gembos, akan layu sebelum terkembang.
Kenapa Anda mengatakan bisa saja gembos?
Pak Surya Paloh bertemu dengan Pak Jokowi.
Lalu mengatakan tadi ya kan sangat jelas.
Jadi Nasdem saja sudah jelas sikapnya.
Yang dulu ingin mendorong hak angket sekarang sudah.
PKB ini menurut saya akan sulit juga untuk mendorong hak angket.
Tapi kan beberapa hari yang lalu ketua umumnya.
Lihat nanti dalam beberapa waktu lalu ke depan ini kelihatannya akan ada pertemuan juga antara Pak Prabowo dengan Pak Cak Imin.
Kenapa saya katakan ya bahwa PKB sulit?
Ada psikologis atau kebatinan di PKB yang ketika misalkan mendorong hak angket akan mendapatkan tekanan yang kuat.
Pertama persoalan hukum yang akan mengenai ketua umumnya.
Ya, ketua umumnya akan terancam juga.
Ya terancam kalau mendorong hak angket bisa jadi nanti ada muktamar luar biasa.
Dan itu juga sudah yang mengatakan Pak Saifullah Yusuf mengatakan bahwa perlu regenerasi katanya di PKB bahkan.
Itu adalah pesan yang halus.
Iya, dalam konteks kalau nanti Caimin dorong-dorong hak angket, itu dua hal itu akan menurut saya akan mungkin terjadi.
Makanya analisa saya mengatakan bahwa PKB ini di endingnya, di ujungnya tetap tidak akan mendukung hak angket.
Nah, PDI saya mengatakan satu bulan yang lalu ya kurang lebih saya mendapatkan bocoran bahwa dari petinggi TPN ya, petinggi saya katakan.
Tapi petinggi TPN mengatakan hak angket tidak akan didorong oleh PDIP.
Tidak akan terjadi. Makanya hari ini sampai hari ini tidak ada eksekusi itu.
Makanya sampai kemudian Mbak Puan juga geleng-geleng kepala aja.
Jadi saya mengatakan politik belakang layar atau internal mereka tidak ada, bahkan kalau boleh saya buka lagi.
Ada teman saya gitu yang jurubicara dari PDIP juga mengatakan nanti katanya kalau hak angket yang nggak jadi, saya jangan diundang saya.
Jadi saya melihat dalam konteks apa namanya realita fakta politik hari ini agak sulit mengatakan hak angket.
Maka tadi Mbak Adisi mengatakan jangan-jangan hanya PKS.
Nah mestinya kalau sungguh-sungguh saya katakan ya, kalau sungguh-sungguh, kalau berani, butuh keberanian.
Maka dari dulu sudah mengatakan sudah ada teken-teken sudah diajukan.
Apa persoalannya tadi mesti didukung oleh katakanlah 50% lebih kan untuk di sidang paripurnanya.
Oleh karena saya mengatakan hak angket silahkan dorong.
Kalau memang jagoan, kalau memang berani.
Itu udah hak konstitusional dari anggota DPR, silakan.
Tapi saya katakan agak sulit, agak berat, akan tergembosi dan fakta sampai hari ini.
Hanya waktu tinggal 6 bulan lagi dan kemungkinan juga akan masa reses, agak sedang masa reses kalau nggak salah.
Oleh karena itu ya kami tadi kalau Bang Seno mengatakan ya rakyat Indonesia mendukung, iya mungkin mendukung.
Bahkan juga Kang Pipin mengatakan ikhtiar masyarakat.
Ya silakan, tapi dalam konteks hari ini saya melihat agak sulit, berat, dan sesuai dengan prediksi saya di tempat ini juga, di meja ini juga, di Kompas TV mengatakan akan sulit.
Dan ini menjadi pertaruhan saya juga, Mbak Adisti, sebagai analis politik ya, untuk melihat bahwa secara objektif fakta-fakta mengindikasikan bahwa agak sulit, agak berat untuk mengeksekusi hak angket ini.
Tadi kelihatannya yang akan mendorong PKS.
Apakah PKB mendorong? Saya tidak yakin.
Ya, ya, kami pahami itu ya, bahwa realitas di DPR RI itu bahwa kekuatan politik saling intervensi atau interlocking politik yang sering terjadi.
Selama kami kurang lebih 10 tahun menjadi oposisi di pemerintahan Pak Jokowi ini, ya memang realitasnya ketika ada persoalan misalnya kami mengajukan angket terkait utang negara yang
Begitu besar. Hak angket di luas raya, hak angket terkait dengan persoalan-persoalan bangsa, terkait hak hidup hajat orang banyak.
Memang karena ketimpangan ya partai pendukung pemerintah dan partai di luar pemerintah.
Tetapi sebagai ikhtiar ya, sebagai partai di luar pemerintahan.
Aspirasi dan mayoritas rakyat Indonesia sebagaimana.
Di survei Litbang Kompas bahwa 60% lebih mereka menghendaki hak angket.
Maka kami akan menyuarakan aspirasi itu.
Kami akan berusaha sebisa kami untuk bahwa hak angket ini jalan yang harus kita tempuh.
Kalau kita ingin meluruskan jalan demokrasi yang saat ini bengkok, inilah persoalannya.
Jadi kalau kita membiarkan seakan akan pelanggaran ini biarkan saja terjadi.
Memang tidak bisa hanya menggunakan suara kami di media.
Nah, hak angket inilah salah satu alatnya.
Dan makanya kami mengajak keberanian ya para anggota dewan dari lintas fraksi.
Kita lihat bagaimana tiga hakim ini sudah. Tapi
Tapi bagaimana kemudian ketika nanti akhirnya PKB diajak oleh kubu Prabowo Gibran begitu ya?
Bisa saja kemudian tergembosi dalam tanda kutip begitu.
Ya, tentu kami menghormati pilihan pilihan masing masing partai.
Karena kami tidak bisa mengintervensi keputusan masing masing partai.
Untuk menggunakan hak angket atau tidak.
Kami punya 50 anggota fraksi di DPR.
Dari total 508.
575 anggota.
Ini kurang dari untuk mengajukan hak angket.
Bagi kami, kami ingin menuntaskan ya, semua aspirasi masyarakat.
Kami tidak menghendaki adanya yang disebut sebagai defisit demokrasi.
Ketika dana negara dikeluarkan untuk pemilu begitu besar.
Tetapi kemudian para elit ini hanya menggunakan cara berpikir elit.
Mengabaikan cara berpikirnya masyarakat.
Jadi banyak persoalan yang terjadi pasca pemilu ini.
Bansos dikeluarkan, kemudian harga harga sembako mahal.
Telur mahal, beras mahal, kemudian utang negara kita semakin membumbung.
Dan itu memang kami sadari bahwa kalau sistem yang kemarin kebijakan.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah ya terjadi tanpa melihat bagaimana dampaknya.
Kurs rupiah kita melemah, ya, harga-harga meningkat, pengangguran terjadi di mana-mana.
Jadi kami melihat ada kebijakan yang sembrono.
Tiba-tiba dengan arogan memindahkan dari Jakarta ke Kalimantan.
Persoalan-persoalan yang sebetulnya satu paket yang kita lihat.
Untuk mengekalkan kekuasaan dengan cara apa pun.
Nah, inilah yang kami inginkan supaya ada evaluasi.
Ada siapa pun yang melakukan pelanggaran tetap diproses. Oke.
Mk sudah selesai, kami tidak bisa merubah nanti keputusan MK.
Pilpres, tetapi kami bisa mengadili siapa yang melanggar melalui hak angket. Siapa
Penguasa yang melakukan pelanggaran dengan cara hak angket itu.
Kemudian pasti akan ada, apalagi Mas Gibran mengatakan ketika ada nanti hari ini.
Penetapan oleh KPU, nextnya adalah kemudian merangkul semua pihak begitu.
Untuk mengakhiri polemik Pilpres.
Sudah ada akan ke mana nih informasinya?
Perjuangan dulu atau ke 01 03 capresnya atau justru mungkin ke PKB?
Jadi tadi yang disampaikan oleh Mas Ujang kan udah jelas.
Sekarang ini pasca putusan MK itu sudah final.
Kalau ada yang masih mencoba mengutak ngutik, mungkin apalagi yang berdasarkan.
Dissenting opinion, Mbak Adisti, ini mungkin perlu sedikit diingatkan.
Bahwa dissenting opinion itu kan ada di pengadilan lain juga.
Dan di putusan MK itu berbeda.
Kalau dissenting opinion di pengadilan niaga itu adalah putusan yang terpisah.
Sedangkan di MK, walaupun ada dissenting opinion itu adalah mengikat.
Jadi itu adalah masuk di dalam menjadi bagian dari kesimpulan.
Sehingga bukan berarti dissenting opinion itu adalah substansi ada yang perlu.
Jadi dari soal itu pun harus dipahami.
Dan saya rasa semua partai partai.
Jadi substansi substansi yang akan dibawa nanti.
Di luar lagi keputusan MK ini.
Kurang bukti, kurang segala macamnya.
Nah, secara kebatinan yang tadi disampaikan oleh Mas Uja.
Saya rasa ini akan menjadi sinyal juga.
Ketua ketua parpolnya memiliki perspektif.
Dan mungkin informasi ya yang lebih akurat dalam waktu dekat ini.
Pertemuan pertemuan politik pasti akan dilakukan.
Konsolidasi pun akan dilakukan.
Mana yang akan mendukung koalisi baru nanti di presidensi.
Dan mana yang akan mendukung untuk penolakan hak angket.
Ini akan menjadi saya rasa.
Akan terkristalisasi dan akan indah pada waktunya, Mbak Adis.
Jadi saya juga sangat yakin bahwa hak angket ini tidak akan digulirkan.
Kemudian biasanya Mas Gibran juga sudah mengatakan akan merangkul semua.
Termasuk juga mungkin ke 01 dan juga 03.
Akan ada upaya konsolidasi di sana.
Apakah nanti akan ada perubahan-perubahan lobby politik setelah penetapan KPU ini, Mas Seno?
Ya, kita kan masih bersengketa di PT UN.
Masa mau rangkul-rangkulan terlebih dahulu.
Artinya daripada sekarang sibuk bertemu dengan elit.
Arahan partai kepada kami semua sebenarnya sangat jelas.
Yaitu terus turun ke bawah bersama dengan masyarakat.
Kita tahu kondisi geopolitik dunia sedang tidak pasti.
Perekonomian global maupun nasional dan dunia juga sedang tidak baik baik saja.
Lebih baik memahami kebatinan rakyat.
Karena dalam waktu dekat kami juga akan melakukan rakernas.
Yang mana penentuan dalam posisi politik partai PDI Perjuangan ke depan.
Jadi bukan berdasarkan pertemuan-pertemuan itu.
Tapi dari keputusan yang itu berasal dari bawah.
Yang hari ini semua sedang belanja masalah.
PKS prediksinya sendirian atau mungkin ada siapa lagi kemudian yang nanti akan berubah pikiran?
Ya, sesuai dengan analisa saya bahwa kelihatannya ya PKS saja yang akan mendorong.
Jadi saya mengatakan sudah dari 3 bulan yang lalu ya, maju mundur.
Analisa saya bisa cek di jejak digital saya bahwa agak sulit, agak berat.
Dan ini fakta dan kenyataan hingga hari ini pun belum ada itu pengajuan hak angket.
Tapi tadi kalaupun memang mau mengkoreksi ya silakan.
Ini adalah negara demokrasi ya, terbuka.
Siapa pun yang salah ya pasti harus dikritik.
Oke, terakhir Kang Ujang.
Siapa kira-kira menurut analisa Anda yang akan disambangi atau disilaturahmikan lebih awal pertama?
Tinggal kita lihat saja kan dari kalkulasinya.
Ya P3 berharap, tapi kan karena belum lolos Ya. Lolos parlemen.
PDIP tadi tarik ulur karena sedang mengadukan PT UN.
Kita akan tunggu bagaimana dinamika politiknya dan juga konsolidasi politiknya.
Apalagi hari ini penetapan KPU Republik Indonesia.
Terima kasih Bapak-bapak, Mas Seno, Mas Bobi, Kang Pipin, Kang Ujang telah bergabung bersama kami.